Tapi tadi saya dengar kamu telpon dia kan?
Berarti kamu punya nomor teleponnya?
Kasih ke saya.
Berapa nomor telepon orang itu?
Dan saya akan kasih kamu uang.
Saya akan bawa kamu ke dokter Lisa.
Jangan bawa saya dokter Lisa, Bu.
Saya nggak mau kehilangan pekerjaan saya, Bu.
Gak mau kehilangan pekerjaan.
Kamu udah buat anak saya depresinya kumat.
Ayo ikut saya. Ayo. Bu, jangan, Bu. Iya.
Ini.
Tuh perutnya kelihatan banget.
Saya mohon, Bu, saya nggak mau dipecat, Bu.
Bu, saya mohon Bu, saya nggak mau dipecat, Bu.
Bu, Bu, saya mohon, Bu, saya nggak mau dipecat, Bu.
Sa, kamu di sini dulu ya, sebentar ya.
Dok, permisi dok.
Ayo duduk kamu.
Ada apa ini, Bu?
Apa yang terjadi?
Dok, bener kan? Ternyata kecurigaan saya selama ini benar.
Ini dia orangnya.
Dia yang selama ini meneror Elsa.
Dia yang nakut nakutin Elsa.
Tadi saya dengar sendiri dia teleponan sama temennya.
Dia bilang dia yang sudah menaruh kertas koran soal Roy itu.
Apa benar yang dikatakan Bu Sarah?
Karena saya disuruh, Bu.
Siapa yang suruh kamu?
Saya nggak tahu namanya, Bu.
Saya cuma dikasih nomor handphonenya.

saya cuman dikasih nomer handphonenya aja
saya cuman dikasih nomer handphonenya aja

Laki-laki, tinggi, putih, dan selalu pakai jaket berkapucun, Bu.
Ma, ada apa?
Pa, sini Pa, sini kamu duduk.
Selama ini kita bingung kan siapa yang sudah meneror anak kita.
Ini, Pa, ternyata dia yang sudah nakut-nakutin Elsa dengan foto Roy itu.
Ini dia orangnya.
Kamu ada masalah sama putri saya?
Enggak, Pak. Saya cuma disuruh.
Saya nggak tahu namanya, Pak. Sumpah.
Kamu gimana sih?
Kan dia yang udah nyuruh kamu.
Terus untuk apa dia nyuruh kamu meneror anak saya?
Saya nggak tahu buat apa, Bu.
Saya cuma disuruh, dikasih imbalan, karena saya butuh uang.

Mulai besok kamu nggak boleh kerja di sini lagi.
Siapa orang yang menyuruh cleaning service ini melakukan ini semua ke Elsa?
Ma, bantuin aku kerjain PR dong.
Kamu kerjain dulu yang kamu bisa ya, sayang.
Baru benteng-benteng.
Aku ngerasa Mas Al tadi pergi itu bukan urusan pekerjaan.
Ternyata Rena di sini sama mamanya.
Mama tahu nggak Mas Al pergi ke mana?
Mama gak tahu, Din.
Mama gak tau, Din, emang kenapa?
Aku gak tau ya, tapi.
Kayaknya aku rasa Mas Al lagi nutupin sesuatu sama aku.
Tapi aku gak tahu apa yang ditutupin.
Cuma perasaan aku aja sih, Ma.
Kamu jangan mikir terlalu jauh.
Kalau kamu mikir terlalu jauh nanti kamu stres ya.
Cuma aneh aja masalah hari ini.
Tadi dia nyuruh aku istirahat.
Terus tiba-tiba dia nyuruh aku bikin wedang jahe.
Terus tiba-tiba dia memperbolehkan aku untuk.
Kasih makan burung merpati.
Dia seakan kayak gak mau deket-deket sama aku sih, Ma.
Kamu gak usah mikir terlalu jauh.
Kamu gak usah mikir terlalu yang apa ya.
Menuruti perasaan kamu.
Percaya sama mama.
Kamu tuh prioritas utamanya Al.
Apa pun yang Al lakukan, itu semua untuk kebaikan kamu.
Selalu memberikan jawaban yang membuat aku teduh dan tenang.
Semoga kelak aku bisa menjadi seseorang seperti mama ya.
Andin, you are.
Kamu sudah menjadi sosok yang tenang, yang teduh.
Al selalu mendapatkan keteduhan dari kamu.
Kamu tuh rumahnya Al, tempat dia pulang.
Kok aku dicuekin?
Coba dihitung dulu.
Tadi pas pertama kali gue tolong dia sih kondisinya lumayan parah.
Cuman yang jelas sekarang lagi ditangani sama dokter.
Dia pasti kabur dari orang-orang yang nyekap dia tuh.
Wah, gua sih nggak tahu pasti sih.
Cuman yang jelas tadi pertama kali ketika gue ketemu sama dia.
Kalimat pertama yang dia ucap.
Jadi gue yakin dia pasti mau ketemu sama lo.
Semoga kali ini gue bisa dapetin kebenaran yang sudah lama gue cari dari Dennis.
Saya harus menemukan Randy.
Saya harus jelasin ke dia kondisi apa yang terjadi 7 tahun yang lalu pada Jessica.
Cuma Randy yang bisa mulihin kondisi Jessica.
Jenazah Dennis sudah saya temukan, Bos.
Sudah mulai busuk.
Jadi setelah dievakuasi akan langsung dikuburkan, Bos.
Ini semua gara-gara Iqbal yang sudah bertanggung jawab atas kematian Dennis.
Seharusnya Dennis bisa bersaksi depan Rosa saat saya menguluti perbuatan mereka nanti.
Mudah-mudahan bos percaya.
Kalau isi kantong jenazah ini benar-benar Dennis.
Singkirkan kantong mayat ini dari sini.
Eh, kamu.
Apa lagi, Bu?
Tadi saya dengar kamu butuh uang.
Asal kamu kasih tahu saya.
Siapa yang udah nyuruh kamu?
Untuk meneror anak saya.
Kan saya udah bilang, Bu.
Saya nggak tahu siapa namanya.
Tapi tadi saya dengar.
Kamu telpon dia kan?
Berarti kamu punya nomor teleponnya?
Kasih ke saya.
Berapa nomor telepon orang itu?
Dan saya akan kasih kamu.
aku sudah bingung
saat kami bertemu
saya tidak tahu
Sampai jumpa.
tidak bisa di precip dragoso